Warisan budaya menjadi bukti peninggalan sejarah yang abadi.
Seperti Sufa, sebuah karya seni yang sarat makna. Ketenangan dan ketelitian adalah kunci.
Keindahan kaligrafi ini. Di setiap tetesan tintanya, hadirkan kembali kekayaan budaya.
Yang nyaris terlupa. Di setiap goresannya membangkitkan optimisme diri untuk meraih.
Mimpi. Karena sejatinya di setiap kata yang tertulis menyimpan harapan dalam menyambut.
Tahun penuh.